Saatnya kita akan sajikan pesona wisata yang ada di Indonesia. Saat ini adalah Pulau Gusung Sanggalau.
Yang ada di Kepulauan Derawan, Kabupaten Berau, Kalimantan Timur.
Yang menawarkan pesona yang menawan bagi para wisatawan.
Jadi ini Kepulauan Derawan ini ataupun Pulau Gusung ini adalah salah satu pulau yang ada di Derawan.
Di mana di Derawan sendiri ada
Salah satunya Pulau Gusung dan juga Kakaban yang ada ubur-uburnya begitu.
Nah, ini kita kembali lagi soal Pulau Gusung ini yang di Sanggalo memang selain dikenal dengan pasir putihnya.
Ternyata pulau tersebut juga memiliki keindahan taman bawah lautnya.
Beginilah keindahan Pulau Gusung Sanggalu di Kepulauan Derawan, Kabupaten Berau, Kalimantan Timur.
Pulau Gusung ini merupakan pulau kecil berupa hamparan pasir putih yang tak berpenghuni.
Selain dikenal dengan pasir putihnya, sekitar pulau ini juga memiliki keindahan bawah.
Laut yang layak dijelajahi.
Air yang jernih membuat wisatawan bisa menikmati taman bawah laut dengan bermacam ikan hias.
Ini pasirnya putih bersih, airnya juga jernih. Dan ini koral-koral kalau kita lihat dari atas itu cantik sekali, Pak.
Pengunjung yang datang ke Pulau Sanggalau ini mengaku sangat terkesan.
Selain bisa melepas penat akibat rutinitas pekerjaan, pulau ini juga cocok untuk menghabiskan waktu di akhir pekan.
Alhamdulillah kita di sini, kita sampai di.
Pulau Derawan ini bisa ke Gusung yang penuh pasir dan bisa snorkeling di seputaran Pulau Derawan.
Dan sangat mengesankan sekali.
Untuk mencapai Pulau Gusung Sanggalau ini, wisatawan harus menempuh perjalanan menggunakan speedboat sekitar 10 hingga 15 menit dari Kepulauan Derawan, Kabupaten Berau.
Jika ingin ke pulau ini, datanglah ketika air laut sedang surut.
Pulau Gusus Sagalau ini tidak terlihat.